Menunya sudah banyak berkembang dan disajikan di restoran.
Wadahnya menggunakan timba dan kursi plastik.
Dan sayangnya di tempat-tempat yang nggak boleh pun itu tidak ada penegakan hukum.
Mana Abo kemarin abis foto sama si ini lagi Iril.
Demam, sakit kepala, kelenjar limfe di leher membesar.
Dari Ebenezer ada siapa lagi yang ke Surabaya?